Sementara itu masih minimnya alat pelindung diri bagi petugas kesehatan di setiap puskesmas di wilayah Bogor, Jawa Barat.
Tidak membuat petugas surut melakukan pengecekan kesehatan warga di tingkat kecamatan.
Yang dilakukan petugas Puskesmas Leuwiliang Bogor Senin pagi misalnya.
Para petugas kesehatan ini menggunakan jas hujan berbahan dasar plastik saat melakukan screening terhadap warga yang akan diperiksa.
Petugas puskesmas mengatakan terpaksa menggunakan jas hujan karena belum tersedianya alat pelindung diri bagi petugas kesehatan.
Sementara itu, berdasarkan data yang didapat, Puskesmas Leuwiliang mendapati 12 orang dalam pengawasan dan satu orang dalam pemantauan petugas.
Apa pun keadaannya atau bahan yang ada, yang penting petugas terlindungi, tidak kena sakit. Karena dari beberapa
Hasil screening itu kita menemukan beberapa ODP.